Kita mendorong dan mendukung KPU yang sudah menyatakan akan melakukan perlawanan hukum.
Dan saya juga mendorong secara politik kita menolak.
Bukan hanya secara hukum, secara politik menolak.
Karena itu tidak benar putusan itu dari sudut hukum maupun dari sudut politik.
Itu sudah salah kamar. Ya.
Oleh karena salah kamar itu melanggar yurisdiksi dan melanggar kompetensi.
Tidak harus diikuti.
Ada yang bertanya, apa kalau tidak harus diikuti, apa bisa itu?
Ya memang objeknya salah.
Seperti ada keputusan tanah yang digugat di Mojokerto yang diputuskan di Kediri.
Kan tidak bisa dieksekusi.
Putusan ini melanggar Undang-Undang Dasar.
Bukan hanya melanggar undang-undang.
Undang-undang dasar yang dilanggar adalah ketentuan bahwa pemilu diadakan 5 tahun sekali.
Jadi tidak bisa ditunda oleh putusan pengadilan.
Menurut undang-undang pemilu, pemilu diadakan 5 tahun sekali.
Yang jadwalnya ditetapkan oleh KPU sesudah bersepakat dengan DPR dan pemerintah.
Kok mau dibatalkan oleh pengadilan, ya kita lawanlah.
Saya mendorong kita semua lawan.